Ratusan penumpang kapal dari Kalimantan dan juga Sulawesi yang datang ke Terminal Tanjung Perak, Surabaya.
Mengikuti mudik gratis ke kampung halamannya di Jawa Timur.
Mulai hari H-7 Lebaran pada hari ini sampai dengan H-2 tanggal 23 Juni.
Pelindo 3 dan juga Pemkot Surabaya menyediakan 10 bus setiap hari.
untuk mengangkut para pemudik kapal laut yang datang.
Mereka hanya perlu mendaftar di terminal kedatangan sambil menunjukkan bukti tiket serta identitas diri.
Ada 5 rute yang dilayani program mudik gratis ini, di antaranya Jember, Blitar, dan juga Trenggalek.
Diperkirakan selama 5 hari pelaksanaan mudik gratis ini,
Sekitar 3.500 orang pemudik akan diberangkatkan ke sejumlah kota di Jawa Timur.
Dan sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Saat ini Rangga, apakah kapal yang
Angkut pemudik ini saat ini sudah merapat di Pelabuhan Tanjung Perak dari pantauan Anda?
Ya, selamat sore.
Reinhardt, baru saja sekitar 10 menit yang lalu ada ratusan orang pemudik yang menggunakan kapal laut Labobar.
Ini adalah kapal laut jurusan Kalimantan, tepatnya Banjarmasin dan juga Balikpapan menuju Surabaya yang
Yang sudah datang ke Pelabuhan Tanjung Perak ini.
Dan para pemudik ini kebanyakan
Adalah para pekerja asal Jawa Timur yang bekerja di daerah Kalimantan sana.
Mereka kebanyakan adalah bekerja di bagian perkebunan, kemudian pertambangan.
Ataupun bisnis-bisnis jasa dan juga barang lain yang ada di sana.
Nah, yang menarik adalah kemudian mereka setelah sandar di sini.
Kemudian datang dan kemudian disambut oleh sejumlah pejabat dari Pelindo.
Para penumpang ini kemudian diarahkan.
Ditanya dulu ke mana tujuan mereka.
Apakah mereka ingin ke kampung halamannya masing-masing di daerah mana?
Dan kemudian mereka diarahkan menuju ke bus ini.
Sekitar 10 bus yang disiapkan oleh Pelindo.
Yang kemudian akan mengangkut para penumpang ini untuk menuju ke daerahnya masing-masing.
Ada sekitar 5 rute yang akan ditempuh oleh bus ini.
Antara lain adalah Trenggalek, kemudian Blitar dan Madiun.
Nah, untuk mengetahui bagaimana persisnya pelaksanaan mudik gratis ini,
Kita sudah bersama dengan Direktur Utama dari PT Pelindo 3,
Selamat sore, Pak.
Pak, gimana? Prosedurnya lebih tepatnya bagaimana?
Agar kan tentunya para pemudik ini dalam keadaan yang capek begitu ya.
Kemudian harus naik bis ini ke kampung halamannya gimana?
Supaya lebih mempermudah dan sederhana.
Ya, sebelumnya memang kita melakukan pendaftaran pada waktu mereka naik di awal tujuan.
Contohnya sekarang dari Balikpapan.
Sorry, dari Balikpapan.
Namun demikian tidak mendaftar satu-satu untuk tujuannya.
Di sini kita siapkan tenda untuk masing-masing tujuan.
Ke Blitar, ke Madiun, ke Cepu, segala macam, sehingga mereka langsung bisa.
Dan di dalam bus sendiri sudah kita siapkan tajil dan makanan besar untuk buka puasa.
Nasi, lauk pauk, ikan, ayam, dan minuman.
Saya rasa memang kalau udah capek selama 28 jam mereka di kapal.
Memang kita harus berikan servis yang dimanusiakan lah mereka di sini.
Tadi juga saya sudah interview beberapa.
Mereka mengeluhkan tempat untuk orang porter itu masuk ke atas dan mereka turun ke bawah itu tidak disiapkan oleh provider kapal.
Sehingga kelancaran untuk turun penumpangnya sangat terganggu.
Jadi itu yang mereka minta tolong disampaikan juga.
Dan makanya saya pada kesempatan ini saya sampaikan seperti itu.
Ini akan sampai 5 hari ke depan, akan ada 10 kali trip bus bolak-balik ke tempat yang dituju.
Ya, total semua untuk daerah Pelindo 3 ini 126 trip.
Hari ini antara 14 sampai 17 tergantung besarnya kapal yang akan datang.
Dan kita akan monitor setiap hari sampai H.
Terima kasih Pak Igusti Hari, selamat kembali bertugas. Ya.
Reinhardt, tadi saya juga sempat berbicara dengan beberapa orang.
Dari pemudik yang baru turun dari kapal.
Umumnya mereka merasa, pertama mereka merasa sedikit khawatir.
Agak trauma karena sebelumnya, beberapa tahun sebelumnya di tempat yang berbeda.
Mereka pernah ditawari oleh ya semacam calo begitu untuk segera naik ke travelnya atau tracknya.
Tapi kemudian dimintai uang. Nah,
Tadi saya juga melihat ada beberapa orang petugas yang terus memberikan panduan begitu.
Agar para pemudik ini bisa ya segera begitu untuk segera naik dan dipastikan tidak akan dipungut bayaran sampai mereka sampai ke tempat tujuan.
Baik, terima kasih Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.